Sementara itu harga bahan bakar minyak Pertalite naik menjadi sebesar Rp100 per liter menjadi Rp7.600 per liter.
Terhitung sejak Sabtu 20 Januari 2018 lalu, Pertamina resmi menaikkan harga jual Pertalite.
Rata-rata harga Pertalite meningkat Rp100 per liter.
Di DKI Jakarta sendiri naik dari Rp7.500 menjadi Rp7.600 per liter dan di Riau naik dari Rp7.900 menjadi Rp8.000 per liter.
Vice President Corporate Communication Pertamina Adiatma menekankan bahwa penentuan harga BBM umum seperti Pertalite merupakan wewenang perseroan.
Berbeda dengan BBM penugasan seperti premium dan solar yang ditetapkan pemerintah.
Adiatma Sardjito menegaskan pemicu kenaikan Pertalite dipicu oleh naiknya
Bahan baku, yaitu harga minyak mentah dunia, namun Adiatma memastikan stok Pertalite aman.
Lantas bagaimana komentar Wakil Presiden Jusuf Kalla terkait harga BBM tersebut?
Kita langsung bergabung dengan koresponden CNN Indonesia, sudah ada Heranov Al-Bashir.
Sesungguhnya apa yang disampaikan Wakil Presiden Jusuf Kalla.
Terkait dengan naiknya harga BBM Pertalite seiring juga dengan rally harga minyak mentah di dunia saat ini sudah menyentuh 70 dolar Amerika per barel.
Artinya sudah hampir double dari asumsi makro di 48 dolar Amerika per barrel.
Heranov, Anda bisa mendengar saya dengan jelas?
Silahkan dengan laporan Anda.
Ya, saya tidak bisa menjelaskan.
Mendengar dengan jelas apa yang Anda tanyakan.
Hera, tapi yang bisa saya sampaikan bahwa antara pemerintah dengan eksekutif dan legislatif, yaitu pemerintah dan DPR ini sepakat dengan kebijakan yang telah dikeluarkan oleh PT Pertamina.
Yaitu menaikkan harga BBM, bahan bakar minyak yang khususnya untuk Pertalite ini dari Rp7.500 menjadi Rp7.600 saat ini di Pulau Jawa.
Sedangkan untuk Riau ini dari Rp7.900 menjadi Rp8.000.
Dan tadi jika kami amati bagaimana pernyataan dari Komisi Energi maupun dari pimpinan DPR RI yang membidangi Komisi Energi, Agus Hermanto dari fraksi Partai Demokrat dan juga Komisi 7 dari Partai Golkar, ada Satya Widya Yudha yang menyatakan bahwa kenaikan ini memang tidak mempengaruhi terlalu besar kepada masyarakat luas.
Karena masyarakat memang mempunyai pilihan tidak hanya ke Pertalite tapi juga ke premium.
Yang menjadi catatan dari DPR.
Komisi 7, Komisi Energi, Hera, adalah bagaimana pemerintah atau PT dan juga PT Pertamina ini tetap memasok kebutuhan dari bahan bakar minyak premium yang ada di Jakarta dan juga di beberapa wilayah di Indonesia tentunya.
Karena memang di Jakarta khususnya ini keberadaan premium ini hanya ada di beberapa SPBU atau pom bensin yang tersedia.
Dan kemudian bagaimana indikator yang mempengaruhi dari kenaikan.
Harga BBM Pertalite ini kita tahu bahwa disebabkan oleh harga pasar di dunia yang juga naik dari bahan bakunya.
Tidak hanya indikator tersebut, bagaimana juga untuk menentukan harga BBM ini agar terjamin adalah bagaimana melihat dari kebutuhan suatu negara itu, subsidi negara.
Memang tidak ada pada Pertalite, tapi ada pada ke premium.
Tentunya dari catatan DPR ini bagaimana Komisi 7 menyoroti agar pemerintah dan PT Pertamina ini menyediakan premium di pasar.
Kemudian respon dari pemerintah sendiri juga kita tahu bahwa sejak tanggal 20 Januari 2018 kemarin sudah disepakati kenaikan Rp100.
Bahwa harga Pertalite ini memang dinaikkan menjadi Rp7.600 di Pulau Jawa.
Dan tentunya untuk ke depannya pada bulan April ini perlu dicatat juga bagaimana nanti ada kemungkinan kenaikan dari harga bahan bakar minyak premium yang diberlakukan dari bulan April hingga Juni 2000.
Ini tentunya dari pertimbangan stakeholder yang ada nantinya akan diputuskan.
Tapi dari Januari hingga April ini memang tidak dinaikkan harga BBM untuk premium.
Karena jika dinaikkan juga maka seiring terjadi kenaikan.
Harga Pertalite dan Pertamax. Tentunya PBM untuk premium ini tidak akan dinaikkan karena tentunya menyulitkan untuk masyarakat. Hera. Terima kasih Heranov Al-Bashir, koresponden CNN Indonesia melaporkan langsung.